Paminal Divpropam Polri Hendra Kurniawan divonis 3 tahun penjara oleh Majelis Hakim dalam sidang pembacaan vonis perkara perintangan penyidikan atau obstruction of justice di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Senin pagi.
Majelis Hakim menilai Hendra terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah turut serta melakukan perintangan penyidikan kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Ketua Majelis Hakim Ahmad Suhel menyatakan Hendra terbukti melawan hukum yang mengakibatkan terganggunya sistem elektronik atau membuat sistem elektronik tidak bekerja.
Putusan ini sama dari tuntutan jaksa penuntut yang menginginkan Hendra dihukum dengan pidana 3 tahun penjara dan denda 20 juta rupiah, subsidiar 3 bulan kurungan.
Terdakwa Hendra Kurniawan SIK terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana dengan sengaja dan tanpa hak. Dengan